Kini. Informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini. Saya Iqbal Kurniadi pamit, selamat siang dan sampai jumpa. Sekitar 5 tahun lalu, Pasar Santa menjadi salah satu tempat yang paling dituju di Jakarta untuk berwisata kuliner. Resto-resto dan kios kuliner di pasar yang berada di bawah naungan PD Pasar Jaya inilah yang membangun citra baru Pasar Santa sebagai pusat makan dan jajan.
Sempat booming sekitar 2014-2015, Pasar Santa tetap berupaya untuk menjaga eksistensi khususnya di dunia kuliner.
Meski tidak hype pada masa jaya, setidaknya kuliner yang saya coba berikut ini bisa menjadi referensi makan siang Anda.
Ragam hidangan unik menjadi ciri khas Pasar Santa.
Pengusaha kuliner harus kreatif dan jeli melirik sisi yang bisa mengundang orang untuk datang.
Menawarkan hidangan sehat misalnya.
Tapi belum ada yang jual makanan yang sifatnya sehat gitu.
Nah, kita mau jadi pionir nih buat kalau makanan sehat tuh nggak harus mahal, tapi bisa juga lebih terjangkau gitu.
Bisa juga murah gitu dan bisa juga di pasar gitu.
Baru buka sekitar 5 bulan, kios salad ini memakai sayur dari perkebunan hidroponik.
Dalam menunya.
Menjalani gaya hidup sehat atau sedang diet, sekarang kalau mau
Melipir ke Pasar Santa nggak usah khawatir, karena di sini juga ada menu salad yang segar seperti ini.
Seporsi salad dihargai Rp45.000. Ada daging ayam dan potongan daging sapi asap di antara tumpukan romaine lettuce.
Olahan ayam suwir dan daun jeruk menjadi pilihan saya berikutnya. Ayam suwir disandingkan dengan jamur tiram digoreng tepung, kol, dan mentimun serta sambal matah kecombrang. Hanya butuh waktu 5 menit untuk menyiapkannya.
Makanan ini jadi pilihan pengunjung yang cuma punya waktu singkat untuk makan siang.
Don't judge the book by its cover. Memang tampilan kalau dilihat sangat sederhana, tapi ternyata rasanya gila.
Ini ayam, daun jeruknya wangi, aromanya enak dan juga rasanya.
Asam-asam gimana gitu. Tambah dengan sambal matah yang super pedas, parah, keringetan.
Dengan merogoh kocek Rp35.000, lengkap sudah makan siang saya hari ini.
Meski tak ada lagi antrian panjang di kios-kios kuliner, tak pula ada pesohor yang ikut nyempil di keramaian.
Sajian kuliner di Pasar Santa masih menarik untuk dicicipi.
Roni Satria, Wahyu Ramadan, Jakarta.